Mendukung Asian Games ke-18.
Ya, saya yakin di lingkungan Anda juga sudah mulai nih ya.
Ada daftar panitia lomba 17-an.
Seperti yang dilakukan warga Desa Bulungan, Jepara, Jawa Tengah.
Para bapak merias istrinya dengan mata tertutup.
Lomba ini pun menjadi hiburan tersendiri.
Yang mengundang gelak tawa warga.
Para suami di RT 1 RW 3 Desa Bulungan, Jepara, Jawa Tengah.
Bakal tak akan gampang komplain soal kecantikan istri-istri mereka.
1, 2, 3.
Bagaimana tidak? Mereka sudah langsung merasakan.
Bahwa untuk tampil cantik ternyata tidak mudah.
Apalagi jika harus melakukannya dengan mata tertutup.
Tak cuma memoles bedak,
Peserta juga harus memoles lipstik hingga menghias alis sang istri.
Tentunya dengan mata tertutup.
Tentu saja jauh dari
Yang mereka harapkan.
Dan malah mengundang gelak tawa hadirin yang menyaksikan.
Lomba suami merias istri ini jadi salah satu cara warga.
Menyambut peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Cuma peringatan kemerdekaan.
Semangat menyambut gelaran Asian Games ke-18.
Juga mewarnai lomba tahun ini.
Lewat lomba tarik sarung dengan tiga peserta.
Dengan gerak serba terbatas,
Pemain diminta unjuk kekuatan menarik lawan.
Menggunakan sarung yang melingkar di perut mereka.
Adu kekuatan malah jadi pertunjukan yang menghibur. Dahyal Akbar, Jepara.